Pemerintah Kabupaten Banyuwangi kembali menggelar peragaan busana atraktif dalam Banyuwangi Ethno Carnival untuk yang ketujuh kalinya.
Kegiatan ini digelar di Taman Blambangan Banyuwangi, memamerkan puluhan busana kostum pilihan dengan tema utama Majestic Ijen, Keanggunan Gunung Ijen. Sebanyak 160 karya busana ditampilkan oleh anak-anak hingga remaja dengan tiga tema kostum berbeda. Peragaan busana atraktif tahunan ini mengusung tema Majestic Ijen atau Keanggunan Gunung Ijen. Tiga defile yang ditampilkan pada
Di antaranya Blue Fire, Belerang, dan Landscape. Dengan ciri khas keindahan alam Gunung Ijen, peserta defile belerang tampil menggambarkan penghasilan warga di sekitar lereng Ijen sebagai penambang belerang.
Kemudian disusul dengan defile landscape yang menggambarkan pemandangan yang ada di puncak Ijen dengan balutan warna hijau yang berarti keindahan.
Kemudian defile terakhir menampilkan tema Blue Fire atau api biru yang menggambarkan salah satu api yang hanya ada dua di dunia, yaitu di Indonesia dan Islandia.
Memakai tema belerang ini karena di daerah
Sendiri banyak belerang-belerang yang bertepatan.
Maka itu warga di sekitar Ijen itu mencari nafkah dengan mencari belerang untuk dijual.
Bupati Banyuwangi Abdullah Azwar Anas menjelaskan tema Majestic Ijen diangkat karena Ijen merupakan destinasi wisata dunia yang ada di Banyuwangi.
Sekaligus mendorong desainer lokal lebih kreatif.
Sementara, Menteri Pariwisata menyebut BEC.
Merupakan salah satu agenda andalan Kabupaten Banyuwangi yang masuk dalam kalender wisata Kementerian Pariwisata.
Banyuwangi Ethno Carnival ini adalah acara lokal yang sudah terpilih menjadi calendar of event nasional.
Jadi ini prestasi untuk Banyuwangi.
Dan Banyuwangi adalah salah satu kota yang paling banyak menyumbangkan calendar of events.
Satu kota menyumbangkan tiga.
Rangkaian kegiatan BEC berlangsung sehari dengan menyusuri jalan raya.
Sepanjang 3 km.